Kenapa mesti si anak funky sama sohib-sohibnya yang dikasih amanah nganter paket sama Ustadz Sepuh?
Kan yang senior aneh di sini, mestinya ana yang dikasih amanah.
Bang, artinya Ustadz Sepuh udah mempercayakan kepada mereka.
Oh, maksud antum Ustadz Sepuh kagak percaya lagi sama ana begitu?
Iya. Ini pasti paket penting nih.
Anak agak dianggap. Antum ikut anak.
Untuk apa juga saya membalasnya?
Ya sudahlah, saya simpan saja.
Aja. Jadi kira-kira seperti itu kegiatan kiroah kita.
Emangnya kiroahnya dilaksanain di mana, Tin?
Di perkampungan kumuh.
Di pinggir kali.
Gue ikut ke sana.
Iya, biar kita di sana itu saling berbagi dan peduli dengan mereka.
Kamu dari mana?
Itu buat siapa? Pasti buat.
Lelaki yang ini.
Inisialnya O.

lagi.
Nanti keburu dirubung semut loh.
Kamu kenapa nggak langsung kasih suratnya?
Apa gue juga kasih sesuatu ke Tommy ya?
Eh, kok gue jadi ikut ikutan sih?
Nggak usah lah, ntar dia jadi GR lagi.
Jangan sampai rasa kagum dan suka kalian terhadap seseorang.
Membuat kalian berhayal atau lupa dengan agama.
Ingat, Islam itu.
Yang benar adalah.
Ta'aruf dan langsung menikah.
Aduh, mantap, Bang.
Lah, Mbok, daripada kalian.
Leyeh-leyeh seperti itu.
Alangkah baiknya waktu itu dimanfaatkan.
Untuk mengaji atau berzikir kepada Allah.
Ane udah hatam, Ustaz.
Aneh emang belum, Ustadz.
Tapi ngedengerin Bang Faruk baca Al-Quran.
Ane juga ikutan khatam, Ustadz.
Wallahu a'lam bishawab. Insyaallah.
Yang mengaji ataupun yang mendengarkan.
Akan mendapatkan pahala yang sama.
Tapi Ustadz, aneh lagi tugas di sini.
Ane lagi mengawasi pergerakan para santri yang.
Lalu lalang, hilir mudik.
Ada yang melakukan pelanggaran.
Kita kontrol semuanya, semua pergerakan mereka.
Makanya ini duduk di sini.
Artinya kalian tuh tahu ya.
Kalau saat ini Faang, Apoy, Tommy, dan Ovi.

Ya bukan. Mereka itu dapat tugas khusus dari Ustadz Sepuh untuk mengantar paket.
Kamu itu prasangka buruk saja.
kenapa musisi anak funky nya mengatakan apa
Kok bisa ya? Kenapa?
kenapa musisi anak funky nya mengatakan apa
kenapa musisi anak funky nya mengatakan apa
Sohibnya yang dikasih amanah nganter paket sama Ustadz Sefu.
Kan yang senior aneh di sini, mestinya ana yang dikasih amanah.
Bang, artinya Ustaz Sepuh udah mempercayakan kepada mereka, Ustaz.
Oh, maksud antum Ustadz Sepuh kagak percaya lagi sama ana.
Gitu. Ya.

Anggap antum ikut ane protes. Kagak deh, Bang.
Kagak ya, kalau menurut aneh sih ya, kepergian si Feng.
Sama teman-temannya itu adalah memberikan kesempatan Bang Faruk untuk bisa leluasa PDKT-in calon-calon istrinya Bang Faruk.
Ya Allah, subhanallah. Ustadz Sepuh memang hatinya mulia sekali.
Antum pinter, ane demen antum makin cerdas.
terima kasih bang
Kita tuh mau nganterin paket cuma sebentar doang ya.
Tapi kenapa kerasa sedih kayak mau pergi lama gitu ya?
Perasaan gue padahal udah deket banget sama suasana pesantren ini.
Kalau di dalam pesantren.

Adem rasanya hati nih.
Baru aja selangkah ngelewatin nih gerbang, gerah lagi nih.
Perasaan gue jadi kagak enak, Ang.
Heh, mantan copet. Lagu-laguan lu pakai nggak enak.
Kalau nggak enak, mending lu tulis surat wasiat aja.
Ke siapa? Cewek lu, no? Lulu.
All my brother. Pokoknya amanah is amanah.
Gimana caranya kita bawa nih paket?
Amanat dari Ustadz Sepuh.
Sampai ke Jalan Wali.
Seperti yang diharapkan oleh Ustadz Sepuh.
Biar katanya kita orang kaya begini.
Tapi jangan sampai kita jadi pengkhianat akan sebuah amanah.
Jangan sampai menjadi perusak akan sebuah amanah.
Orang-orangnya kagak ada.
Yang ada cuma covernya.
Gabuk, antum periksa itu lemarinya.
Barang-barangnya ada apa kagak?
Bang.
Ini pengawas santri.
Ane punya kunci serefnya.
Antum pilih aja yang mana.
Ya bang, kagak boleh bang.
Masuk kamar orang tanpa izin aja nggak boleh.
Apalagi buka lemari orang.
Tambah kagak boleh.
Kenapa jadi pinteran antum daripada ane?
Ilmu antum masih seujung kuku.
Kagak usah ngajarin ikan berenang.
Ane pengawas santri dan penjaga iman di sini.
Jadi apa pun yang aneh lakukan dan aneh katakan,
Ya, semua omongan Bang Faruk selalu benar, ye.
Benar untuk diri sendiri.
Aduh, aduh, aduh, ya Allah.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh, ayo, ayo, aduh, aduh.
aduh aduh aduh
Sih.
Oi, mendingan lu cek dulu.
Itu di paketnya itu tulisannya jalan apaan sih?
Gua bilang jalan wali ngeyel lu pada, gua gulung lu.
Tapi gue juga dengarnya dari Ustadz Sepuh itu.
Jalannya jalan Masjid Kubah 2.
Coba, Poy.
Coba Poy, pariksa lah, pariksa.
Ngeyel lu ya, pada ngeyel semua lu ya.
Jalan Wali itu di mana tuh ya?
Gaya-gayaan di depan Ustadz Sepuh ngomongnya tahu Jakarta dan sekitarnya.
Cari muka aja lu pada lu.
Ngapa gua? Kan lu yang ngiyain.
Tandanya lu juga ngerti jalan wali.
Gue dibawa-bawa.
Kalau kita debat terus ini nggak bakal kelar-kelar nih.
Gak bakal ketemu tuh jalan.
Mendingan kita cabut aja deh.
Cari tuh Jalan Wali yang dekat dengan Masjid Kubah.
Dua. Sebenarnya mau ke mana sih?
Jalan Masjid Kubah 2 sebelah mana?
Jalan Wali sebelah mana?
Kagak ada yang tahu.
Alamat lengkapnya aja kagak tahu.
Ya Allah, udah bilang dari awal kagak nyambung lu ya.
Dekat masjid yang punya dua kubah.
Gulung juga lu.
Gue paham, gue denger.
Tapi kan kita harus tahu jalan walinya itu sebelah mana.
Apa di Bogor, apa di Jakarta, apa di Bekasi, Tangerang.
Jangan-jangan tuh Jalan Wali tuh adanya di Arab no.
Pinter-pinter oon juga dia.
Jalan aja lah.
Wali sih.
Aduh, ih, ini udah jelas-jelas nih salah kita semua.
Jalan walinya tuh sebelah mana?
Alamat lengkap harus jelas.
Ya udah itulah, kita pulang lagi aja ke pesantren ya.
Ngapain lu pada mau balik lagi ke pesantren?
Ya kita tanya ke Ustadz Sepuh alamat lengkapnya itu di mana.
Biar kita nggak nyasar.
Kan kalau malu bertanya masa satu jalan, Tommy.
Makanya pakai pepatah baru ya.
Kalau kebanyakan nanya, malu-maluin.
Ngerti nggak lo?
Ngeri tukang pepatah, sumpah lu bro.
Nyasar berasa lo, bro.
Dengerin ya, lu pada kan tahu nih.
Gua anak jalanan ya.
Pelosok-pelosok di gang-gang tikusnya Jakarta.
Gua kenal semuanya ya.
Kalau masalah jalan wali mah ya.
Udah gua lewatin lah beberapa kali ya.
Beneran lo tau, bro?
Eh, nggak ada sejarahnya gua tukang ngibul.
Jangan samain semua orang kayak Opi.
Ini kalau mereka balik lagi pesantren.
Bakal ribet urusannya nih.
Mending gua korban harga diri dikit.
Gua nebeng aja tuh.
Pak, Pak, Pak, Pak, Pak, Pak, Pak, Pak, Pak.
Bapak mau ke jalan raya depan?
Boleh numpang nggak?
Eh, mau ikut gak?
Iya, daripada lu jalan kaki ke Jalan Wali.
Kasian yang udah jontor.